Dan pagi ini pihak kontraktor Waskita Karya menggelar konferensi pers terkait kembalinya terjadi insiden pengerjaan proyek jalan yang ambruk.
Untuk mengetahuinya kita akan langsung bergabung dari lokasi proyek tol Bekacai.
Dan alhamdulillah dengan dilakukan CT scan tidak ditemukan yang bahaya.
Jadi korban hanya luka ringan saja. Dan saat ini semua sudah berkumpul di Rumah Sakit UGI.
Adapun untuk lokasi kejadian, kami bersama petugas sedang melakukan investigasi lebih lanjut.
Termasuk saya sebagai kontraktor juga menunggu instruksi dari pemilik proyek.
Dan juga.
Perintah dari PUPR. Demikian dari saya. Terima kasih.
Kalau kami dengan adanya informasi dari PUPR itu siap menyampaikan demikian.
Dievaluasi semua kondisi yang sedang berjalan.
Prinsipnya akan kami tidak menginginkan hal itu terjadi.
Jadi dengan adanya moratorium itu semua diteliti kembali.
Mulai dari metode kerja dan yang lain-lainnya, ya kami akan berterima kasih.
Sehingga ke depannya insya Allah akan lebih selamat.

Kalau analisa dari kontraktor sendiri, penyebab terjadinya itu apa sih, Pak? Mas, mohon maaf, jadi ini kebetulan ada Pak Sri dari PUPR. Jadi.
Kebetulan beliau yang juga berwenang menyampaikan apa yang menjadi message dari Dirjen Bina Marga ya pasti. Jadi mohon.
Dari PUPR bisa disampaikan dulu, Pak. Terima kasih, Pak.
Ya.
Jadi ini masih dalam proses investigasi ya.
Kelihatannya kita belum bisa menyimpulkan.
Karena saya juga datang ke sini masih mencari dokumen-dokumen yang dibutuhkan berkaitan dengan pekerjaan di lapangan. Ya.
Jadi tapi tadi kawan-kawan sudah mendengar statement dari Pak Dirjen Bina Marga ya.
Bahwa ada kegagalan tie rod pada formwork.
Tetapi itu sebagai akibat, penyebabnya yang kita masih teliti.
Secara teknis kita harus perlu pembuktian pembuktian.
Oleh karena itu maka perlu waktu.
ini kolbani itu dari waskita atau sekolah
Case-nya beda-beda.

Baik Mbak, sebentar. Kalau boleh Mbak.
Maaf, mohon maaf. Boleh sebutkan dulu nama nama.
itu kenapa juga beribadah yang terlalu banyak meneror
apakah ada penjelasan bisa
enggak kesnya beda beda

Untuk menjawab. Mungkin saya buka dulu.
Mohon maaf sebelumnya.
Mbaknya silakan.
Dari mana, namanya siapa, terus pertanyaannya apa?
Dari Republika, mau nanya butuh berapa lama buat menyelesaikan investigasi internal baik dari Waskita sendiri sama PUPR? Ada lagi? Ada lagi? Oke, Mas, namanya siapa?
bapaknya juga punya kesempatan untuk menjawab

kalau saya dari deku bija

saya dari deku bija saya melakukan investigasi internal baik dari wsk kita sendiri sama prcn

Sama.

Satu lagi.
Coba Mbak Clara apa, Mbak? Bagaimana Waskita
siapa yang terwujud
Supaya zero accident bisa tetap terjadi, bisa terwujud. Sementara itu dulu ya, Pak, mungkin Mbak. Yuk. Yang pertama untuk yang waktu investigasi yang dibutuhkan baik dari internal PUPR dan maupun.
Ya, jadi begini, investigasi itu yang pertama akan kami lakukan, tadi lapangan sudah, kemudian kita akan melakukan terhadap dokumen-dokumen.
Dan tentunya setelah itu akan dilakukan uji laboratorium.
Beberapa hal kita akan melakukan uji laboratorium.
Dan tentunya karena bicara masalah laboratorium maka ada ketergantungan pihak lain ya.
Saya belum berkoordinasi dengan pihak laboratorium mana yang bisa melakukan uji nantinya.
Nah, ini waktu yang berapa lama itu sangat relatif tergantung pihak-pihak yang akan mensupport kami nantinya.
Tetapi pada prinsipnya.
Kami akan mengusahakan secepat mungkin.
Karena ini berkaitan dengan pekerjaan-pekerjaan konstruksi di kemudian hari.
Yang kami pun tidak ingin terjadi proses yang berlama.
Terima kasih. Yang pertanyaan kedua dari Mas Tito ya, Mas. Ya.
Baik, jadi untuk kenapa hal ini terjadi lagi kan?
Sebenarnya kasusnya berbeda.
Artinya yang dulu adalah girder, yang sekarang formworknya.
Jadi perihal penyebabnya tadi sedang dilakukan pengujian oleh bersama Kementerian PUPR.
Baik, kalau pertanyaan yang untuk memastikan zero.
Kami sebetulnya di Waskita sudah memiliki sistem K3.
Dan juga sudah dilakukan safety commitment.
Seluruh personil Waskita itu menandatangani safety commitment.
Bahwa setiap kegiatan harus direncanakan dengan detail dan dilakukan supervisi.
Untuk memastikan bahwa pekerjaan tersebut aman.
Namun dengan kejadian seperti ini, ya kembali lagi kami tidak berharap terjadi seperti itu.
Sesi lagi.
ya mas dari mana sebutkan namanya dan
saya dari teringgung tiongkok
Saya Rio, Mbak, dari detik.com. Oke. Saya mau nanya itu kan.
Tadi Ombudsman udah ngeluarin rilis, katanya itu kecelakaan-kecelakaan yang sering terjadi di konstruksi itu karena ada indikasi maladministrasi. Nah, saya mau dijelaskan benar nggak sih statement dari Wakil Ombudsman gitu. Terus.
Soal ILKI.
saya mau jelaskan benar nggak sih

Nggak direncanakan dengan baik dan nggak diawasi secara optimal.
Saya mau tahu dari Waskita gimana, terus dari PU.
Pengen.
saya dari bandara kepala tepung
Ini.

apakah artinya dengan kecelakaan yang masih berguna proses implementasi dari perbaikan itu belum berjalan dengan maksimal
Perbaikan proses kerjanya. Apakah ini artinya
Dengan kecelakaan yang masih berulang, proses implementasi dari perbaikan itu belum berjalan dengan maksimal. Itu yang pertama. Yang kedua,
Dari Kementerian PUPR sendiri, apakah berani nantinya akan
Baik, tadi yang pertama.
Yang pertama itu dia tanya mengenai maladministrasi. Administrasi.
Perihal administrasi dan pengawasan ya.
Itu tentu saja sudah kita lakukan ya, administrasi secara detail.
Tadi kan juga dari proses investigasi itu semua administrasi nanti akan dicek lagi.
Pengawasan juga kami dalam bekerja kan diawasi juga oleh konsultan supervisi.
diawasi juga oleh konsultan supervisi
Sehingga sebetulnya kami bekerja ini juga tidak sendirian.
Artinya bukan hanya kontraktor sendiri.
Karena setiap melakukan pekerjaan pasti ada requestnya.
apakah kurang saat ini pengawasannya
Saya pikir sudah ya.
Kan ada standar pengawasannya ya kan.
Dari sisi kontraktor ya.
Mungkin nanti ada tambahan dari.
Sanksi, mengenai sanksi.
Mengenai.
Sanksi jadi begini ya.
Berdasarkan undang-undang itu kan ada tingkatan ya sanksi itu.
Mulai dari teguran sampai pencabutan izin usaha.
Dan yang terjadi kecelakaan kerja yang lalu, Pak Menteri juga sudah menetapkan sanksi.
Dan kalau yang sekarang ini kan.
Investigasi masih dalam proses ya.
Sehingga kita tidak bicara dulu terhadap sanksi.
Tetapi berdasarkan undang-undang itu memang diatur.
Karena kita belum menarik kesimpulan, masa sudah ditanya sanksinya.
Ya.
Kalau kesalahannya cukup fatal dan itu berdampak terhadap.
Jadi intinya itu begini, bahwa kita kembalikan ke undang-undangnya lah ya.
Kita kembalikan ke undang-undangnya.
Undang-undangnya mengatur apa?
Nah, pemerintah dalam ini Kementerian PUPR akan hanya bertugas melaksanakan undang-undang.
Baik, Bapak, Ibu, dan teman-teman sekalian.
Saya rasa kalau untuk pertanyaannya cukup sekian dulu.
Nanti kami akan informasikan dengan rilis berikutnya.
Dan sebelumnya saya akan memperkenalkan dulu.
Yang ada di depan kita sekarang ini adalah ini dengan Bapak Sri Handono.
Beliau adalah ahli K3 dari Kementerian PUPR.
Yang di tengah ini adalah Bapak Dono Parwoto,
Beliau adalah Kepala Divisi 3 PT Waskita Karya.
Dan yang di sebelah kiri saya itu beliau adalah Direktur Operasi 2 PT Waskita Karya dengan Bapak Wirya Adnyana.
Baik, terima kasih teman-teman sekalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.